Penolakan berbagai elemen masyarakat terhadap pengesahan UU Cipta Kerja terjadi di sejumlah daerah.
Menanggapi penolakan tersebut, pemerintah melalui sejumlah menteri memberikan keterangan resmi pada Rabu sore.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyebut isi Undang-Undang Cipta Kerja dimaksudkan untuk memperbesar peluang investasi di Indonesia. Untuk pendidikan. Kami tegaskan bahwa klaster pendidikan di drop dalam pembahasan sehingga perizinan
Sehingga diharapkan dapat menciptakan banyak lapangan kerja. Tidak diatur di dalam RUU Cipta
Jadi Undang-Undang Cipta Kerja ini bertujuan untuk menyederhanakan, sinkronisasi dan memangkas regulasi yang begitu banyak aturan dan regulasi.
Atau sering kita kenal sebagai obesitas regulasi yang tentunya dapat menghambat penciptaan lapangan pekerjaan.
Sementara itu, Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah mengatakan ada banyak distorsi informasi.
terkait penyelenggaraan dan penyelenggaraan yang terkait penyelenggaraan
Atau sangon dia dan diberikan cash. Ketenagakerjaan yang tercantum dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja, masih terdapat peraturan terkait upah minimum, kompensasi PHK, penambahan aturan upah bagi pekerja di UMKM.
Masih adanya waktu istirahat dan cuti, peraturan terkait alih daya, dan perjanjian kerja waktu tertentu.
Beberapa dari aturan tersebut nantinya masih akan dirinci dalam peraturan pemerintah ataupun peraturan presiden. Sabar-sabar Pak Tolai, sabar, duduk dulu, nanti saya kasih jawab. Pak Beni sudah belum?
Yang berkembang bahwa upah minimum dihapus.
Jadi upah minimum ini tetap kita atur.
Kemudian ketentuannya juga tetap mengacu Undang-Undang 13 2003 dan PP 78.
Memang selanjutnya akan diatur dengan peraturan pemerintah.
Jadi lebih formulanya, lebih detailnya diatur dengan peraturan pemerintah.
Terkait kritikan terhadap klaster lingkungan dalam Undang-Undang Cipta Kerja yang baru disahkan.
Menteri LHK Republik Indonesia, Siti Nurbaya menyatakan.
Salah satu penambahan aturan klaster lingkungan yang terdapat dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Ialah digabungnya izin berusaha dan izin lingkungan.
puluhan tahun seperti masalah-masalah konflik kan Riau dalam kaitan dengan kawasan hutan. Siti Nurbaya menambahkan dalam klaster lingkungan juga tercantum aturan pembentukan Komisi Penilai AMDAL.
Yang bertujuan untuk memangkas waktu uji kelayakan yang selama Masalah kriminalisasi terhadap masyarakat
Ini dinilai menghambat perizinan usaha.
Tim Liputan CNN Indonesia. Hukum adat, juga masalah-masalah.